Satuan Pamong Praja Pemerintah Kota Surabaya merahasia pengamen jalanan.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini sempat marah saat bertemu anak-anak pengamen yang masih di bawah umur.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini marah karena banyak anak di bawah umur terjaring razia.
Beberapa anak mengaku disuruh mengamen oleh orang tak dikenal dan dipaksa menyetor hasil mengamen.
Untuk mengurangi trauma, Risma meminta anak-anak didampingi psikolog.
Anak-anak pengamen yang terjaring razia akan dikembalikan ke orang tua jika tinggal di Surabaya.
Sementara anak-anak pengamen yang berasal dari luar Surabaya akan dipulangkan ke kampung halaman.
Makanya saya terus terang ada sesuatu yang saya takutkan sekali.
Sebetulnya selain ini, selain kejadian tadi, tapi saya tidak bisa ngomong apa yang saya takutkan.
Saya hanya memikirkan bagaimana kemudian menyelamatkan.
Anak-anak ini dari kejahatan-kejahatan yang menyakiti mereka dan kemudian membuat trauma mereka di kelak masa dewasanya. Nah.
Karena itu tadi langsung saya sampaikan ke Kepala Dinas Kebersihan dan Pertamanan juga Linmas.
Bagaimana cara mengantisipasi dan mengamankan anak-anak yang ada di taman.